Di Jakarta. Ada bayi nangis. Anak kamu, Jul. Aku sampai lupa sama Vino.
Jadi ini yang bikin kamu kabur dari rumah?
Ya, bukan, Wak.
Vino ini bukan anak Juli.
Dia anaknya Mas Arvino dan juga Mbak Mita.
Kenapa gue bisa sampai sakit hati seperti ini sih ya?
Semuanya sudah berakhir, Mil.
Semuanya sudah berlalu.
Sebetulnya, Wak, Bi.
Juli udah pernah melihat Wak sama Bibi di sana.
Tapi Juli belum berani untuk nemuin.
Karena Juli bingung.
Dan Juli juga baru tahu malam ini.
Kalau ternyata yang mau dijodohin sama Juli itu adalah Milo.
Juli bahkan nggak tahu.
Milo masih mau maafin Julie atau enggak.
Jul, kalau Milo memang jodoh kamu,
Kalian pasti akan bersatu kembali.
Percaya sama Bibi.
Jul, Wak masih heran.
Kamu kok bisa ada di rumahnya Dika?
Uak kenal sama Dika.
Jul, justru Uwa dan Bibi datang ke sini ini.
Saat ini Dika masih ada di rumah sakit karena dia baru dioperasi.
Kasihan anak yang baik hati itu.
Wak, selama Juli di Jakarta itu justru Dika yang bikin Juli sengsara, Wak.
Dia itu jahat.
Bahkan dia hampir perkosa Juli, Wak.
dia sudah kembali ke rumahnya dika
Dia.
Dia memeras Juli.
Dan ngancam mau membocorkan semua rahasia Juli ke keluarga Prayoga.
Sampai akhirnya Juli harus pinjam uang sana sini.
Untuk nurutin kemauannya Dika.
Dika nggak bakalan lepas dari hukuman.
Bapak nggak terima ini.
Syukurlah, alhamdulillah. Berarti Allah masih sayang sama kamu, Jul.